Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan terus mengawasi dan berkomunikasi dengan Dinas Pengelolaan Air dan Badan Daerah Penanggulangan Bencana atau BPBD.
Terkait wilayah rawan banjir yang sudah masuk siaga 3.
Tidak hanya itu, ia juga sudah berkomunikasi dengan sekretaris lurah wilayah yang baru saja mengalami banjir.
Seperti wilayah Jati Padang dan juga Ciganjur.
Di Ciganjur pada Minggu malam tadi terjadi longsor akibat robohnya tebing selebar 10 meter dan setinggi 15 meter.
Dan mudah-mudahan situasinya tetap terkendali seperti tadi malam pagi ini.
Kita akan pantau lagi, saya monitor terus, monitoringnya menit ke menit.
Jadi kita komunikasi terus, nanti begitu ada situasi yang mengharuskan ada action cepat, kita akan segera bereskan.
Sejauh ini memang statusnya siaga 3, nanti kita lihat.